Mencapai 250 juta rupiah. Kalau di tingkat petani, harganya sangat murah, hanya 4 sampai 6 ribu rupiah per kilogram. Kalau beli satu tandan, hanya 100 ribu rupiah. Pisang pun bisa dibuat aneka macam olahan.
Mau yang agak keren?
Buahnya bisa jadi smoothies pisang kurma kekinian.
Hanya bermodal blender, kurma, dan penambah rasa sesuka Anda.
Batangnya bisa diolah juga, seperti keripik batang pisang yang gurih renyah ini.
Asik juga untuk camilan sambil santai.
Atau seperti di Palembang, Sumatera Selatan.
Serat batang pisang bisa diubah menjadi karpet cantik bernilai tinggi.
Penjualannya tak hanya di Indonesia, mereka banyak melayani permintaan ekspor ke luar negeri.
Nah, sekarang bicara manfaatnya untuk kesehatan.
Kandungan kalium atau potasium dalam pisang dapat.
Membantu untuk menjaga kesehatan jantung.
Karena pisang tinggi kalium dan rendah natrium.
Sehingga mencegah tekanan darah tinggi, biang penyakit jantung.
Kalau misalkan ada orang dengan asupan kalium yang kurang,
Dan dia butuh kalium, maka makan pisang aja cukup.
Jadi nggak selalu orang itu perlu diobati.
Masalahnya memang karena kalium ini kalau terjadi gangguan,
Entah dia kurang ataupun kaliumnya berlebihan.
Maka berpotensi menimbulkan aritmia atau gangguan irama jantung.
Yang mau hidup bahagia penuh gaya, jangan lupakan pisang dalam makanan harian Anda.
Ya iya, pisang berkhasiat menurunkan berat badan.
Pisang itu tidak membuat kadar glukosa naik secara drastis alias rendah gula.
Pisang juga rendah lemak sehingga aman untuk program penurunan berat badan.
Di Jepang saja ada tren diet baru.
Mereka sarapan pisang, minimal satu dan maksimal 4 pisang.
Jangan kebanyakan, tak baik juga kalau berlebihan.
Daripada pakai skincare mahal, pakai yang alami saja.
Karena pisang bagus banget untuk kulit.
Pisang yang dicampur madu bermanfaat loh untuk kulit kering.
Dipakai untuk masker juga bisa.
Diamkan selama 15 hingga 30 menit di wajah Anda untuk menghilangkan jerawat.
Pisang juga termasuk mood food loh.
Buat Anda yang sedang bad mood siang ini,
Segeralah makan pisang.
Pisang mendorong pembentukan hormon serotonin dalam otak.
Hormon serotonin inilah yang menimbulkan perasaan senang.
Banyak kan manfaatnya?